Nggak mau terlalu banyak pakai tepung tapioka. Tapi Tapi kurang aja. Emang lebih enak kan pakai.
Kayaknya semua penguasa pasti ada lah itu cawe-cawenya atau apa.
Kita menduduki posisi, pokoknya naik chartnya lumayan cepet.
Mas AHY ini tinggi sekali gitu loh.
September bulan baik, ya tergantung kita.
Suku Dayak memiliki jejak bauran migrasi Austronesia, sementara suku Punan Batu Benau Sajau lebih tua dari itu.
Masjid ini telah berdiri sejak 18.
Kemudian nanti menimbulkan hal-hal hipoglikemik ya.
Dan di situ mereka diintervensi dengan
Ya gini, Mas Ahaye kan sudah menyampaikan.
Gitu loh. Nah, kalau dia penghasilannya di atas UMK, ya kami mohon maaf.
Atas dedikasi dan aktivitas komunitas tim Saber Paku ini,
Dan Tuhan memakai siapa saja untuk menjadi alatnya.
Dan saya pikir nggak perlu takut lah UMKM untuk tetap berusaha.
Kalau hanya begitu ya nggak perlulah pilih presiden.
Pak Ganjar ini kan PDIP ya gitu, kita tahu.
Ini bisa meningkatkan ataupun juga bisa mempererat bonding.
Partai Hanura yang dipimpin oleh anak muda di daerah itu, Adrian, ya, Adriansyah.
Ada yang kadang orang yang mengerti anak seperti ini.
Hari Selasa 29 malam.
Menjelang politik mungkin ya. Momen ya. Momen politik mungkin. Saya kira saya sering ketemu sama Pak
Coach, ini pertanyaan dari Abo sih.
Kawasan ini pernah diteliti oleh kelompok studi Karst Geografi Universitas Gadjah Mada.
Dan itu sangat tidak bagus, tidak elok.
Jadi sebenarnya anak-anak yang minta, mereka suka, mereka pengen belajar soal pottery.
Sampai kapal ini bisa berlayar atau tidak.
Tapi pas nyampe di dalam empuk banget.
Kedua, kita memutuskan untuk menurunkan harga kita untuk menarik market yang lebih besar.
Dikasih oleh CNN Indonesia.
Yang memanfaatkan waktu luangnya selama pandemi dengan membuat miniatur truk.
Iran menjadi salah satu negara yang menerima dengan tangan terbuka kerjasama dengan Israel.
Belum tentu rapat. Sehingga kan yang kayak gitu-gitu.
Asal jangan untuk masak lah.
Pak Tris, istri dan anaknya, serta seorang teman pemulung yang baru 1 tahun menjajal hidup di kolong jembatan.
Tapi di sisi lain juga harus bisa respect dengan apa opini dari pasangan kita.
Pulang main bola berantem.
Enggak, kalau anu itu babi-babi hutan seperti binatang itu tidak ada musimnya juga kalau waktu dulu.
Duh, Abah, udah gak tahan mau makan cirengnya.
Oke, kalau Anda lihat sendiri seperti apa melihat kasus ini?
Ada juga pelaku yang begitu udah ketahuan juga ya.
Seperti yang tadi dikatakan itu ya, trauma itu.
Ini adalah salah satu ciri terkuat.
Apa yang dirasa, apa yang bikin dia selingkuh.
Karena tidak suka dengan kemajuan Indonesia.
Kalau lelaki per minggu 400.
Kalau siang ada pesanan ya nggak tidur.
Fasilitas lengkap, kamar mandinya juga mumpuni gitu.
Dan juga tentunya memisahkan antara yang mana media sosial dan mana e-commerce.
Ini salah satunya, kue lumpur.
Perlu terbuka, perlu menjalin suatu hubungan.
Orang-orang yang demikian memiliki kerelaan.
Eh, tapi ngomong-ngomong, udah tahu belum nanti buka puasanya mau pakai apa?
Itu sama dengan apa yang dilakukan gitu.
Dengan pemain-pemain inilah ya, pemain-pemain berpengalaman juga kan, pemain senior.
Kalau ngeliat dari pengamatan kalian juga,
Oleh pemerintah terkait dengan suku bunga ini?
Untuk mendapatkan kenikmatan seksual yang sifatnya erotis.
Karena matahari sudah miring, panasnya udah, temperaturnya udah turun, kita bantu ya.
Tapi satu sisi kami ingin sampaikan.
Saya terus terang itu fakta.
Dengan bulan puasa, jadi kita memang bagaimana menyatukan supaya pelayanan tetap bisa berjalan.
Seperti biasa, berkunjung ke kampung orang tidak boleh asal masuk.
Dari Asrama Mulia Jaya Sentra yang di Pasar Rebo.
Menurut pegiat media sosial Enda Nasution,
Jadi ketika dipasangi daun kusut sudah pasti inilah tanda milik keluarga Bang Samsul dan Pak Asut begitu.
Seperti ini, aku mau mutusin itu.
Oke, berarti tadi sempat ini, Bang.
Kalau di laki-laki ternyata berat berat.
Nomor 3 sudah pecah-pecah.
Ketinggian pohon durian bervariasi antara 10 sampai 40 meter tergantung spesies.
Kembali harmonis dan tentunya untuk orang-orang.
Ya, cuman kan kalau mau inian kan ya tinggal gampang sih yang punya motor kalau pengen tahu itu mah.
Bisa dicek ada YouTube-nya, saya cek YouTube-nya masih ada, belum dihapus. Saya takutnya dia nelpon TV.
Yang dikenal sebagai wilayah penghasil durian.
Lalakum. Jadi ada tanaman di hutan namanya lalakum seperti ini.
Habis itu baru latihan.
Seharga Rp35.000.
Tunggal cukup, Pak De.
Nah, setelah mengetahui kondisi dan kebugaran tubuh kita, kita tinggal memilih program latihan yang sesuai agar hasilnya dapat maksimal.
Jadi semakin mata uang itu lemah karena capital outflow.
Kami di parlemen. Kita beri catatan.
Saya baca dan juga mendengar pernyataan Bu Mega pada saat itu.
Untuk kembali memaafkan dan memberikan.
Jokowi itu biasa-biasa aja tuh. Kayak yang lalu juga begitu, saya ditanya, ada apa ketemu? Loh, orang lain yang
Partai gimana? Bicara mengenai perubahan itu.
Misalnya kalau kita tinggal di Surabaya atau Jakarta kan.
Bertumbuh dan lebih baik.
Jadi buat laki-laki mungkin.